Cewek asongan.
Ini semua gara-gara video pelukan lo.
Yang kesebar ke mana-mana tau gak?
Semenjak lo masuk kampus ini, gue jadi sial terus, tau gak?
Denger gak sih?
Lo sengaja ya diemin gue buat mancing emosi gue?
Lihat aja, gue bakal buktiin semua omongan gue yang kemarin.
gue mau kembali ke tempat yang lebih baik

Kok kalian di
Diem aja.
kok kalian diem aja
Kalian beneran mau cabut?
beneran mau ninggalin gue
beneran mau ninggalin gue
beneran mau ninggalin gue
beneran mau ninggalin gue
beneran mau ninggalin gue
Jadi ini yang namanya sahabat.
Di saat gue lagi ada masalah, gue butuh temen.
Tapi kalian malah milih untuk cabut.
Gue pikir sahabat itu senang dan susah bareng.
Apa cuman senangnya doang kalian baru deket sama gue?
Itu yang namanya sahabat.
Ran, barusan bokap lo chat kita.
Dan lo tau kan?
Kalau bokap lu udah kayak begini.
Kita berdua juga gak bisa apa-apa.
Bukan kita nggak setia kawan.
Kalau sampai kita berdua nekat.
Dan bikin bokap lu marah.
Yang ada urusannya makin panjang, Ran.
Lo berdua gak salah kok.
Gak perlu minta maaf.
Gue yang salah.
Gue berpikir kalian bakal ada di saat gue susah.
Karena itu yang bakal gue lakuin buat kalian di saat kalian susah.
Dan cuman karena kalian takut sama bokap gue.
Kalian mau ninggalin gue sekarang?
Kita harus lebih ngerti pangeran saat ini.
Dia lagi dalam masa-masa sulit.
Lu lihat sendiri kan tadi?
Dan lu berpikir masih sempat mau marah-marah sama dia.
Nggak gitu caranya.
Kita kasih dulu dia waktu ya.
Kenapa gue gak pernah bisa jadi diri gue sendiri?
Papa selalu maksa gue ngikutin kemauannya.
Mereka juga gak peduli sama gue.
tunggu sini tata
Mau ke mana?
gue gak enak banget sama pangeran
Lo nekat nyamperin dia?
Lu pikir gue enggak?
Gua sebagai sahabat malah ngerasa gak sempurna.
Gak bisa bantuin pangeran.
Apalagi kita berdua udah dikasih warning sama bokapnya pangeran.
Bokapnya pangeran itu pengaruh sangat besar.
Dan bisnisnya juga lebih banyak daripada orang tua kita berdua.
Gue paham, Tak.
Pangeran adalah teman yang sosoknya setia kawan.
Dan coba lo ingat.
Apa pernah pangeran ninggalin kita di saat kita lagi susah atau lagi ada masalah?
Gue ngerti banget posisi itu.
Mungkin sekarang kita nggak bisa deket sama pangeran.
Tapi kita berdua bisa ngawasin dia dari jauh.
Dan kita harus nemuin caranya.
Buat bisa bantuin dia.
Ini buat gue.
Soalnya kemarin kan kita nggak jadi ke pasar.
Dan lo pasti butuh itu kan?
Iya sih, emang gue butuh.
Tapi seharusnya gue beli sendiri, Ki.
Atau enggak, gue minta tolong sama ibu supaya jahitin tas dari kain buat dagangan gue sementara.
Lo mau bilang jujur ke nyokap lo?
Bukannya nyokap lo taunya dagangan lo diburu sama pangeran.
Bukan karena lo lempar.
Ini tuh keranjangnya warnanya lucu juga kok.
Pangeran udah gak jadi super power lagi sekarang.
Secara tadi kan mobil mewah dia, dompet, jam tangan semuanya udah dibawa sama orang suruhan bokapnya.
Lo gak usah minta juga gue pasti jauhin pangeran kok.
Gue juga gak mau ada masalah lagi sama dia.
Gue belum selesai ngomong.
Kalau misalnya lo gak berani jauhin pangeran, lihat aja. Gue bakal bikin pangeran dalam masalah.
Apa mungkin kejadian yang dialamin Batu Bata ada hubungannya sama ancaman Mel?
Put, lo mau ke mana? Putri!
Perasaan gue gak enak nih. Kayaknya bakal ada dua hati yang berusaha dapetin cintanya Putri.
Mel, bener-bener separah itu. Can you imagine? For God's sake! Seriusan lo semua?
Mel, gue denger sendiri ya, orang-orang tuh pada gosipin pangeran gara-gara barangnya diambil.
Oh my God. Kalau misalnya pangeran gak jadi ke my birthday gimana?
Udah Mel, lo gak usah panik.
Mel, jangan-jangan pangeran tuh gak mau datang ke birthday bash lo.
Terus ya bokapnya marah dan ngelakuin.
Itu semua sama pangeran.
Sabar. Udah, mending lo confirm dulu aja sama your daddy.
Tentang pangeran, Dad.
Dia jadi gak sih ke my birthday? Seriusan ya, Dad?
Ternyata bokap gue yang neken bokapnya pangeran biar pangeran tuh datang to my birthday.
Mel, makanya dari awal lu tuh gak harusnya dikit-dikit call your daddy. Kayak gini kan jadinya.
Ya of course lah gue kusut, gue panik beneran nih.
Putri.
Di situasi kayak gini lo gak bakal bisa nyelamatin pangeran.
Gue cuma mau pastiin aja keadaan dia.
Karena kalau apa yang dibilang sama anak-anak di kantin itu benar.
Batu bata pasti gak akan bisa bertahan.
Terus kenapa lo peduli sama dia?
Bukannya dia sering nyakitin lo?
Apa lo ada sesuatu sama pangeran?
Cewek asongan.
Ini semua gara-gara video pelukan lo yang kesebar ke mana-mana, tau nggak?
Semenjak lo masuk kampus ini, gue jadi sial terus, tau gak?

Denger gak sih?
Lo sengaja ya diemin gue buat mancing emosi gue?
Gue bakal buktiin semua omongan gue yang kemarin.
Lo gak perlu buktiin apa-apa, Mel.
Gue tau kok lo punya segalanya.
Iya kan? Bagus deh kalau sadar.
Sekarang udah jelas.
Pasti pangeran jadi kayak gini karena Mel udah telepon dedinya dan pangeran jadi ditekan sama papanya.
Kalau lo suka sama si cewek asongan itu, make sure dia nggak deket-deket sama pangeran.
Kalau enggak, lihat aja nanti.
Daripada lu ngurusin orang lain.
Mending lo koreksi diri.
Jangan suka nyalahin orang lain.
Karena lo gak berhasil dapetin pangeran.
sampai jumpa di video selanjutnya